Ada berita apa, Pak Safei? Ada berita kurang bagus, Bu. Kurang bagus bagaimana?

Sadar, dia benar bicara sama playboy cap dunia.
Saya perlu cap kayu. Wajar dong, sesama playboy saling beri dukungan.
Lakukan tangan kanan Cak Samin.
Kalau Kak Samin bahagia, aku pun kira kitanya bukan. Hajar boleh. Benar juga ya. Bukan Kak Samin namanya.

Lagi, lagi. Kita kalau udah emot, emot, nih. Kau kawin sama bebek. Yang penting emot.
oh ya udah kalau tante emang gak mau ngajak kita makan disini
Aja ya. Fat, kayaknya kamu salah paham. Perempuan.

Kantor. Syukurlah kalau kayak gitu, berarti Mas ada kemajuan. Kalau masalah.
Perempuan itu sepertinya nggak ada urusan sama aku. Fat, aku mohon kamu.
Jangan cemburu ya.
Mas, aku duluan ya.

Kamu kan juga biasanya makan siang di sekolahan. Memangnya kamu tadi nggak jajan? Enggak, Bang. Iqbal, kamu ngambil uang jajannya Badil ya? Aduh, aduh, Tante.
Duit recehan lagi.
Cuma ngemodalin tante loh sampai.
Tante bisa beli rumah sebagus ini. Dia

Lihat aja ya, suatu hari saya akan.
Buat dia kapok.
Sabar aja ya sayang ya, sabar.
Apa dari Mas Dewo? Kok udah kayak gini? Say with flower. Bunga itu mewakili.

Ponakan keponakan yang ada di rumah ini. Ya tante, ponakan-ponakan yang
Tante emang gak mau ngajak kita makan di sini.

Duduk. Makan yang enak ya. Nasi. Gak usah. Itu dong. Jangan.
Kan belum dapat.
Ntar yang lain.
Gak usah.
Sudah banyak cara.